Sementara itu, sebanyak 5 jenazah korban terbakarnya kapal motor Zahro Express sudah berhasil diidentifikasi.
Kelima jenazah ini Rabu sore diserahkan pada pihak keluarga.
Penyerahan 5 jenazah dari perwakilan Rumah Sakit Polri R. Said Sukanto, Kramat Jati, Jakarta Timur dilakukan hari Rabu.
Berdasarkan hasil identifikasi jenazah yang dilakukan selama 4 hari terakhir, hingga Rabu sore, sebanyak 15 jenazah sudah teridentifikasi.
Empat jenazah yang diserahkan kepada keluarga masing-masing teridentifikasi karena data antemortem berupa pencocokan struktur gigi.
Sementara satu jenazah lainnya melalui rekam medis dan properti yang secara spesifik melekat di jenazah.
Kelima jenazah yang diserahkan pada pihak keluarga atas nama Iwan Kurniawan, 40 tahun asal Bandung.
Eha Sulaiha, 40 tahun, asal Bogor.
Ai Kusminar, 52 tahun asal Bekasi.
Indra Sumarni,

Dan George Bernard Christopher, 26 tahun, asal Bogor, yang baru ditemukan pada Rabu pagi.
Masih ada 8 jenazah yang sedang diidentifikasi, semuanya berjenis kelamin perempuan.
Proses pencarian korban KM Zahro Express juga masih terus berlanjut.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Dea Intan Kartika di Rumah Sakit Polri, Jakarta.
Halo, selamat siang Dea. Dea, apakah hari ini sudah ada lagi korban yang bisa diidentifikasi?
Selamat siang Iqbal, hingga siang hari ini belum ada korban lagi yang bisa diidentifikasi oleh tim DVI Mabes Polri.
Per hari ini sudah ada total 15 korban atau 15 jenazah yang sudah berhasil diidentifikasi oleh tim DVI Mabes Polri.
Dan kemarin sudah ada.
Lagi yang diidentifikasi yaitu atas nama Aikus Minar, kemudian Iwan Kurniawan, Eha Sulaiha.
Yang tiga jenazah ini berhasil teridentifikasi melalui rekam gigi geligi.
Kemudian ada Indra Sumarni berusia 25 tahun, bisa diidentifikasi dari histori medis.
Kemudian juga dari properti yang digunakan.
Properti ini cukup spesifik sehingga tim DVI bisa mengidentifikasi jenazahnya.
Kemudian ada juga yang kita ketahui bahwa.
Korban kapal Zahro Express yang ditemukan oleh nelayan di sekitaran Kepulauan Seribu.
Yaitu atas nama George Bernard berusia 26 tahun juga sudah dikembalikan ke pihak keluarga.
Memang dari Rumah Sakit Polri sendiri kemarin mengungkapkan ada sejumlah kesulitan yang mereka akui menjadi kendala dalam proses identifikasi.
Total hingga hari ini masih ada 8 jenazah lagi yang belum berhasil untuk diidentifikasi.
Kemarin Kepala Rumah Sakit Polri Brigjen Didi mengungkapkan bahwa kesulitannya.
Adalah data antemortem yang diberikan pihak keluarga dan.
Data antemortem ini merupakan data-data yang dimiliki keluarga semasa korban hidup.
Yaitu seperti data gigi geligi seperti itu memang tidak begitu lengkap.
Sehingga jika dibandingkan dengan data postmortem yang didapatkan oleh tim DVI ini,
Cukup sulit untuk bisa diidentifikasi.
Sehingga dari pihak tim DVI sendiri menginginkan keluarga bisa menyertakan atau memberikan data odontogram.
Atau rekam gigi geligi ini bisa mempercepat dari proses identifikasi.
Karena jika kita bandingkan proses atau metode pembandingan gigi geligi dengan metode pencocokan sampel DNA ini.
Tentu gigi geligi lebih cepat, secara visual juga lebih cepat untuk diidentifikasi.
Dibandingkan dengan perbandingan sampel DNA yang membutuhkan waktu 1 hingga 3 hari.
Jadi kita masih tunggu seperti apa kemudian, apakah kemudian keluarga bisa menyerahkan data-data spesifik yang dibutuhkan oleh tim DVI.
Sementara itu hari ini dari pantauan kami di posko antemortem Rumah Sakit Polri Kramat Jati Jakarta Timur,
Masih ada beberapa keluarga.
Tadi kami sempat berbincang dengan salah satu keluarga korban, yaitu atas nama Bunyamin.
Bunyamin ini merupakan salah satu korban yang berhasil diidentifikasi dan
Jenazahnya sudah dikembalikan ke pihak keluarga.
Bunyamin ini menaiki kapal Zahro Express pada hari Minggu pagi kemarin beserta 8 anggota keluarganya.
Dan hingga saat ini masih ada 3 keluarga dari Bunyamin ini yang belum bisa ditemukan.
Yaitu adalah istrinya, kemudian anak perempuan serta adik iparnya.
Dan saat ini keluarga masih terus memberikan data-data antemortem kepada tim DVI.
Dan mereka berharap agar sekeluarga ya.
Mereka yang berjumlah 9 orang ini bisa semuanya ditemukan.
Dan kemudian bisa segera di.
Keluarga bisa mengerti bagaimana nasib dari 9 orang ini.
Dan memang Iqbal, selain mengumpulkan data-data antemortem.
Tadi kami juga memantau Polri membuka posko trauma healing.
Dan memang keluarga beberapa banyak yang datang untuk bisa menemui tim psikologi dari Biro Sumber Daya Manusia.
Untuk bisa meredakan kesedihan mereka dari tragedi kapal motor Zahro Express.
Yang juga menguras emosi mereka karena membuat beberapa keluarga mereka harus meninggal dunia.
Seperti itu, Iqbal.
Dea Intan Kartika, terima kasih atas informasinya.